Ketika mendapatkan amanah dari Pak Presiden, Pak Jokowi, beliau pertama yang didatangi Ke Pak Prabowo gitu loh. Kertanegara ya?
Nah, ke Pak Prabowo dan beliau menyampaikan, Pak Prabowo, saya mendapatkan amanah dari Pak Presiden untuk ikut membantu beliau di pemerintahan hari ini.
Gitu. Enggak, Maksudnya DP adalah mengurangi nanti ketika sudah Bapak. Enggak.
Ya, namanya Beda, beda, beda. Dua hal yang berbeda lah.
Nggak ada dagang sapi. Kalau hal berbeda berarti bonus. Ini bonus. Ya. Tapi ada gini.
Tadi penjelasan kenapa datang ke Kertanegara minta izin ke Pak Prabowo.
Menghormati Pak Prabowo karena bagian dari koalisi.
Leader koalisinya. Pak Prabowo dalam konteks pilpres.
Maksudnya apa pun perkembangan hari ini, kita ingin komunikasi dan koordinasi terus dilakukan.
Sebagai bagian dari etika kami yang merupakan anggota koalisi.
Yang alhamdulillah per quick count kemarin menang.